Keterangan pers yang akan disampaikan oleh Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin.
Terkait penentuan awal Syawal 1439 Hijriah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, walhamdulillah, sumalhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa la hawla wa la.
Yang saya muliakan Bapak Profesor Dr. Kiai Haji Ma'ruf Amin, Ketua Umum Majelis Ulama Indonesia.
Yang saya hormati Bapak Dr. Ali Taher Parasong, Ketua Komisi 8.
Yang saya hormati seluruh rekan-rekan.
Media, para wartawan, para jurnalis dari seluruh media yang hadir dalam kesempatan sore hari ini.
Alhamdulillah, kami baru saja menyelesaikan sidang isbat untuk penetapan 1 Syawal 1439 Hijriah.
Di mana sebelum sidang isbat dimulai.
Sebagaimana yang saudara-saudara.
Juga sama saksikan bersama bahwa.
Sidang isbat diawali dengan pemaparan.
Yang disampaikan oleh anggota tim Falakiyah Kementerian Agama.
Terkait dengan posisi hilal.
Dilihat dari seluruh wilayah di tanah air ini.
Bahkan posisi hilal dilihat dari berbagai wilayah.
Di berbagai negara di dunia.
Dan sebagaimana yang telah dipaparkan tadi bahwa.
Posisi hilal adalah di antara 6 derajat 4 menit.
Sampai dengan 7 derajat 34 menit.
Dari seluruh wilayah tanah air ini.
Informasi terkait perhitungan hisab mengenai posisi hilal ini.
Lalu kemudian dikonfirmasi.
Koordinasi.
Oleh sejumlah pelaku ru'yah.
Yang tahun ini Kementerian Agama.
Yang bertugas di bawah sumpah.
Untuk melakukan ru'yatul hilal.
Untuk melakukan penglihatan hilal.
Tidak kurang di 97 titik.
Di seluruh wilayah tanah air.
Dari Aceh sampai Papua.
Jawa Timur terbanyak ada 23 titik.
Lalu berikutnya Jawa Tengah, Jawa Barat, Aceh ada 7 titik.
Lalu kemudian Kalimantan Selatan dan seterusnya.
Setidaknya dari 34 provinsi yang ada di tanah air.
Setiap provinsi ada satu titik untuk melakukan ru'yatul hilal tersebut.
Dan sebagaimana yang telah dilaporkan oleh Direktur Urusan Agama Islam.
Dan Pembinaan Syariah Kementerian Agama.
Sampai dengan saat menjelang sidang isbat dibuka.
Setidaknya kami telah menerima 12 kesaksian.
Kenyataannya tentu jauh lebih banyak.
Tapi setidaknya yang sempat kami catat menjelang sidang isbat dibuka.
Itu ada 12 pelaku Rukyatul Hilal.
Yang tersebar dari seluruh.
Wilayah tanah air, dari kota Manado, dari kota Palu.
Lalu juga dari Gresik, Jawa Timur, juga dari Yogyakarta.
Berikutnya adalah dari Jakarta Utara.
Di mana ke-12 pelaku ru'yah yang bertugas di bawah sumpah.
Seluruh.
Menyatakan kesaksiannya.
Telah melihat hilal.
Maka dengan demikian.
Seluruh peserta sidang isbat bersepakat.
Dan juga setelah mendengarkan pertimbangan dari Ketua Umum Majelis Ulama Indonesia.
Maka sidang isbat tadi telah menetapkan bahwa.

satu syawal seribu empat ratus tiga puluh sembilan hijri

Jatuh pada hari Jumat tanggal 15 Juni tahun 2000.
Dengan demikian maka besok hari kita tidak lagi berpuasa.
Besok hari seluruh umat muslim di tanah air akan menunaikan sholat Id.
Dan dengan demikian kita secara bersama-sama.
Memasuki satu Syawal tahun ini dengan kebersamaan.
Dan mudah-mudahan hikmah yang kita dapatkan dari ini adalah sesuatu yang sangat besar.
Berkahnya bagi kita yang telah diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala.
Sehingga kebersamaan ini.
Kebersamaan seluruh umat muslim di tanah air.
Mudah-mudahan tetap mampu kita jaga, kita pelihara.
Kita rawat bersama sehingga energi positif.
Potensi yang begitu besar yang ada pada diri umat ini.
Betul-betul mampu kita jaga bersama untuk kemaslahatan bersama.
Dan sehubungan dengan ini maka atas nama Menteri Agama.
Saya ingin menyampaikan selamat Hari Raya Idul Fitri.
Kepada seluruh umat muslim di tanah air.
Ja'alanallahu wa iyyakum.
Mudah-mudahan kita semua diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala.
Mampu kembali ke jati diri kemanusiaan kita.
Dan mudah-mudahan kita tergolong orang-orang yang menang.
Menang dalam artian mampu mengendalikan hawa nafsu kita.
Dalam menjalani kehidupan kita sehari-hari.
Inilah yang ingin saya sampaikan dalam kesempatan ini.
Dan tentu nanti kalau ada satu dua pertanyaan dari rekan-rekan media.
Dengan senang hati kami akan menanggapinya.
Karena juga ada Pak Kiai Ma'ruf Amin.
Ada Pak Ali Taher yang juga tentu akan dengan sepenuh hati akan menjawab.
Sejumlah pertanyaan-pertanyaan yang saudara-saudara ajukan.
Demikian pengantar dari saya dan selanjutnya.
Keterangan dari Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin.
Yang menyampaikan hasil sidang isbat yang baru saja berakhir.
Yang menetapkan atau memutuskan 1 Syawal 1439 Hijriah.
Jatuh pada esok hari, Jumat 15 Juni Satu dua kalau ada ingin menyampaikan. Jangan di sini tidak ada.
Dan dengan demikian umat muslim akan menjalankan ibadah sholat Id besok.
Dan demikian Breaking News Sidang Isbat CNN Indonesia.
Saya Eva Yunizar, sampai jumpa.